Nasib engkom kayak gini terus.
Kan kamu sendiri yang cari.
Gampang kalau berangkat.
Kalau Ngkom susah.
Mau pakai cara legal.
Nah, kamunya juga.
Gak pernah sholat atuh.
Makin susah berangkatnya.
Kok sendalnya nggak dilepas?
Eh, ini tidak apa.
Sendal masuk ke dalam.
Iya, sok dilanjut.
Biarin saya aja yang ngajar.
Ini digeser ke mana, Kum?
Doi, bantunya yang bener, Doi.
Jangan malah ngerepotin akum.
Adalah orang yang mau mengucurkan keringat.
Daripada cuma mencela.
Kamu gak boleh ngangkat.
Eh, ini di mana, Kum?
Lihat itu nggak?
Meja yang kotak.
Yang kecil yang ada kacanya di.
Kamu gak usah.
Oh, angkat belakang kan? Udah ambil.
Ya.
Dokter Clara kapan datang?
Kamu teh mau kerja bakti.
Bukan begitu, Pak Ustadz.
Saya kan nggak tahu.
Barang-barangnya harus ditaruh di mana.
Nanti malah kerja dua kali.
Udah tahu.
Malas.
Barang barangnya juga nggak begitu banyak, Pak Ustadz.
Tenaganya juga kebanyakan.
Kalau tahu kelebihan tenaga.
Kenapa teh kamu kemari?
Takut kekurangan tenaga.
Kenapa sih saya kok tidak boleh ngangkat-ngangkat?
Kamu itu gak boleh capek atukum.
Kamu gak boleh capek.
Semuanya.
Tapi kan saya mau bantu.
Ah, nggak usah atuh, Kum.
Biarin saya aja.
Sob, di belakang udah selesai belum, Sob?
Ya sudah masuk sana.
Angkat itu lemari.
Lemari yang mana, Pak Ustadz?
Ya, lemari yang hijau.
Bupet yang hijau, Pak Ustadz.
Berat, Pak Ustadz.
Ini mah harus berjamaah.
Ngangkat barang saja berjamaah.
Kalau sholat sendiri-sendiri.
Waalaikumsalam.
Dokter Claranya kapan?
Dateng.
Pak Ustadz nanya dokter Claranya kapan datang.
Dia teh perlu sama saya.
Mau bicara empat mata.
Kalau ada kamu jadi enam.
Ada yang bisa saya bantuin?
Kamu mah telat, Ceng.
Meja makannya udah rapi.
Itu juga tuh barang barangnya udah masuk.
Kenapa nggak manggil saya, Doi?
Saya kan di luar.
Kamu mah banyak alesan, Ceng.
Ada urusan di kantor.
Anak-anak teh lagi merapikan di dalam.
Kalau ada dokter Claranya lebih baik.
Terima kasih ya.
Dokternya lagi di puskesmas, Pak Ustadz.
Nanti sore juga datang.
Tapi saya sabar menunggu.
Saya izin sebentar ya.
Mau beli makan siang untuk anak anak.
Saya baru mau nyuruh anak saya beli makanan.
Untung saya nggak telat ya Pak Ustadz ya.
Tapi saya jadi gagal beramal.
Sudah, Pak Ustadz.
Saya pergi dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Azan zuhur aja teh belum.
Udah asar, Dedeh.
Dede mau ke pasar dulu ya.
Enak nih. Yang kerja bakti sudah selesai nih.
Udah semua kan, Kos?
Udah Kang Akum, udah beres semuanya.
Pulang yuk, Doi, Ceng.
Kum, Doi, jangan pulang dulu.
Bu dokternya belum datang.
Nanti kalau misalnya dia datang terusnya ada barang-barang mau dipindahin gimana?
Kan kesian gak ada yang bantuin.
Ada Koswara.
Ini masa cuma berdua, kita bantuin mah, tungguin.
Dokternya lagi.
Kalau kalian mau pulang.
Bu dokternya pindah ke sini apa pindah ke Jakarta?
Saya sholat dulu ya.
Makasih Pak Ustadz bantuannya.
Dokternya sudah ke Jakarta.
Ayo pulang. Doi, ayo pulang, Doi. Ayo. Kos.
Ya, makasih Kang Aceng.
Ada yang kesel.
Dokter Claranya tidak ada.
Orang udah capek-capek ngangkat lemari.
Bu dokternya malah pindah ke Jakarta.
Ini barang-barangnya mana kok sudah tidak ada?
Sudah selesai, Dadang.
Astagfirullahaladzim, udah.
C.
Padahal saya buru-buru loh tadi ke sini.
Boro-boro bantuin orang lain.
Bantuin diri kamu sendiri.
Sholat di musola sering terlambat.
Jangan banyak alasan gitu, Pak Ustadz.
Yaudah Pak Ustadz, kalau ada apa-apa kabarin aja ya.
Sobri ke Bogor dulu ya.
Kalau semuanya pulang.
Siapa yang bantuin Koswara?
Sebagai anak pemuka masyarakat.
Kamu tidak bisa pulang begitu saja.
Bentar aja, Bapak.
Apa pandangan Pak Kades kalau beliau datang?
Kamu tidak ada.
Nanti dikiranya Bapak tidak bisa mendidik anak.
Udah, antar bapak ke musola.
Habis zuhur, kamu bantu Koswara di sini.